Presiden Joko Widodo hari ini mengajak para menteri di kabinet buka puasa bersama di istana.
Tapi sebelum sampai ke sana, Saudara, kita ke informasi berikutnya.
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Merespon soal AHY yang diminta Prabowo menyiapkan kadernya untuk jadi menteri.
Gibran tegaskan permintaan Prabowo bahwa Partai Demokrat untuk menyiapkan kader terbaik masuk dalam kabinet.
Saat ini masih terus dibahas dengan partai koalisi.
Dan akan ada waktunya siapa saja yang dipilih untuk menduduki jabatan sebagai menteri dan pejabat setingkat menteri sesuai kebutuhan.
Nah, tentu masih dibicarakan nanti dengan Pak Prabowo dan.
Demokrat ya Mas, akan ada pembicaraan. Ya, dengan Demokrat, ya dengan semua partai, partai koalisi. Terus nanti untuk kursi-kursinya dan jatahnya seperti apa?
Rabu kemarin, Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono mengaku telah menyiapkan sejumlah kader.
Bila diminta masuk dalam kabinet Prabowo Subianto.
Pernyataan AHY disampaikan di depan Prabowo Subianto dan SBY dalam acara buka bersama dengan kader Partai Demokrat.
Menurutnya, memenangkan Prabowo juga bagian dari janji dan.